Mahkamah Konstitusi menggelar sidang perdana perselisihan hasil pemilihan umum pada Jumat pagi.
Sesuai Undang-Undang Mahkamah Konstitusi, putusan sengketa ini harus diterbitkan maksimal 14 hari kerja.
Dan berikut ini adalah tahapan gugatan sengketa pemilihan presiden di Mahkamah Konstitusi.
Setelah penetapan hasil Pilpres pada tanggal 22 Mei lalu oleh KPU,
Pihak penggugat diberikan waktu selama 3 hari untuk mengajukan permohonan.
Selanjutnya pada 11 Juni 2019 dilakukan pencatatan permohonan dalam buku registrasi perkara konstitusi.
Dan penyampaian akta registrasi serta pemberitahuan jadwal sidang pertama.
Kemudian pada tanggal 12 Juni 2019, termohon menyampaikan jawaban kepada pihak pemohon.
dan tahapan selanjutnya yaitu perbaikan jawaban dan keterangan pada tiga belas juni dua ribu sembilan belas
13 Juni 2019.
Selanjutnya pada 14 Juni 2019 dilakukan sidang pemeriksaan pendahuluan.
Kemudian pada 18 hingga 24 Juni 2019 dijadwalkan sidang pemeriksaan saksi dan alat bantu.
Pada 25 hingga 27 Juni 2019 akan digelar rapat permusyawaratan hakim.
Dan keesokan harinya sidang putusan MK akan digelar.
Selanjutnya dalam periode 28 Juni hingga 2 Juli 2019.
Akan diserahkan salinan putusan kepada pihak-pihak terkait.